Sayang, udah dong ngambeknya.
Jangan gitu terus.
Ya udah, sekarang gini aja.
Apa yang harus Mas lakukan?
Supaya kamu bisa memaafkan Mas.
Apa pun yang kamu minta, Mas akan berusaha.
Aku mau saham perusahaan.
Untuk aku dinaikin.
Tuh kan diam.
Baru dibilang gitu aja.
Baru nyuruh itu doang.
Jangan sok-sokan kayak pangeran.
Mau memberikan apa pun.
Saya berkorban untuk sang putri.
Saya belum mampu.
Dan muka saya sekarang pucat.
Udah, lagian aku bercanda kok.
Bohong, enggak. Gak perlu.
Emas di perusahaan itu untuk kamu.
Mas bersedia melakukannya.
Mas tidak keberatan.
Mas siap memberikannya buat kamu.
udah ngapain ya voit